Mempertahankan tradisi budaya memang tidak semudah mengucapkannya.
Butuh konsistensi untuk menyiapkan generasi penerus.
Salah satu tradisi yang menjadi kebanggaan budaya Indonesia adalah wayang orang.
Indonesia memiliki banyak kesenian warisan leluhur yang hingga saat ini masih dilestarikan.
Salah satunya adalah kesenian wayang orang yang merupakan gabungan cerita wayang kulit, gerak tari, dan tata bahasa.
Di Solo, pemerintah kota sudah melestarikan wayang orang dalam bentuk pertunjukan setiap hari di gedung wayang orang di Kompleks Taman Sriwedari.
Namun yang menjadi pekerjaan bersama adalah mengajak generasi muda agar ikut melestarikan kesenian tradisional ini.
Salah satunya adalah festival antar sanggar seni di kota Solo.
Untuk kesembilan kalinya, Festival Wayang Bocah ini digelar setiap tahun di Gedung Wayang Orang.
Pada festival kesenian untuk anak ini, penilaian bukan pada kesempurnaan penampilan atau cerita.
Yang lebih penting adalah mengajak anak-anak agar melek budaya sehingga nanti muncul keinginan untuk melestarikan budaya dengan gembira.
Salah satu peserta adalah dari Sekolah Dasar Kasatrian Kelurahan Pasar Kliwon Solo.
Mereka tergabung dalam Sanggar Sono Puspo Budoyo, sebuah sanggar yang didirikan di luar kompleks Keraton Solo.
Adalah Muhammad Hafiz Wirayuda, 8 tahun, dan Stefani Josephine, umur 13 tahun, yang mengaku tertarik dengan wayang karena mampu membuat percaya diri.
Ini gambaran wayangnya ini nanti seperti apa? Ceritanya soal apa dan bagaimana?
Rajamala gugur.
Apa itu ceritanya tentang apa?
Nanti kan Rajamala melawan Bilawa.
Kalau inti ceritanya apa, inti ceritanya tentang apa itu nggak tahu.
Sudah sejak kapan sih suka dengan wayang orang?
Tahunan ini.
Selama ini latihan sendiri atau ikut sanggar?
Apa sih yang menarik dari wayang?
Ya jadi seneng ya.
Baru 2016 kemarin.
2016, berarti sudah 2 tahun. 2
Apa sih yang menarik dari wayang?
Menginspirasi Indonesia gitu.
Inspirasinya di mana?
Jadi kan bisa.
Pelatih kepribadian.
Juga bisa belajar bahasa Jawa gitu.
Ada filosofinya nggak sih tentang wayang itu yang mungkin kamu tertarik?
Ya, biar bisa melestarikan budaya Indonesia.
Besok ingin melestarikan terus atau mau cita-cita jadi pemain wayang?
Bismillah aja bisa melestarikan terus budaya Indonesia.
Apa yang sudah kamu dapat dari wayang ini?
Dapat wawasan luas.
Pribadi yang lebih baik.
Dan lain-lainnya banyak lah.
Itu semuanya dari wayang bisa dipelajari. Iya.
Harapanmu tentang wayang ke depan itu seperti apa?
Harapannya untuk anak-anak Indonesia harus melestarikan terus budaya Indonesia.
Salah satu juri festival yang sekaligus dosen tari di Institut Seni Indonesia Solo, Hari Mulyatno, mengatakan yang jadi persoalan adalah belum adanya kompetisi jenjang anak-anak.
Festival Wayang Bocah ini sebenarnya lebih bersifat pendidikan.
Dan pendidikan ini lebih bersifat pembinaan calon wayang.
Itu yang prinsip.
Nah, kenapa itu dilakukan?
Karena wayang khususnya di Sriwedari ini adalah kesenian yang usianya sudah sangat tua.
Dan tempat di Sriwedari sendiri itu sudah lebih dari 100 tahun.
Nah, oleh sebab itu wayang perlu dirawat.
Nah, dirawat dimulai dari anak-anak.
Anak-anak itu ada di mana? Itu pertanyaannya.
Kemudian anak-anak itu didapat dari sanggar-sanggar.
Oleh sebab itu, Festival Wayang Bocah ini lebih bersifat pembinaan sanggar.
Itu yang penting.
Nah, dari perjalanan yang kesekian kali Festival Wayang Bocah ini menunjukkan kemajuan yang luar biasa.
Betul-betul luar biasa karena muncul bibit-bibit wayang yang masih sangat muda.
Wayang ini kesenian yang sangat sulit.
Karena pemain dituntut bisa menari, bisa nembang atau menyanyi, dan bisa ontowecono.
Atau dialog. Itu pekerjaan yang sangat sulit.
Event seni semacam festival wayang memang sudah menjadi agenda rutin pemerintah Kota Solo.
Semakin banyak event, semakin besar ruang untuk para calon penerus kesenian ini menunjukkan dirinya.